Di segmen kedua ini akan kita awali dari kabar dampak cuaca buruk.
Warga Trenggalek Senin siang dikejutkan oleh munculnya angin puting beliung di atas kawasan kota Trenggalek.
Beruntung kejadian ini tak sampai menimbulkan korban jiwa maupun kerusakan rumah warga.
Dalam rekaman video amatir yang diambil warga terlihat angin puting beliung muncul di atas wilayah Kecamatan Kota Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur Senin sore.
Pusaran angin berekor tersebut diketahui warga berada di atas area persawahan di Kelurahan Sumbergedong, Kecamatan Trenggalek.
Sejumlah warga terkejut dan khawatir atas kemunculan angin puting beliung karena ditakutkan akan turun dan merusak rumah penduduk.
Beruntung angin puting beliung yang muncul selama 5 menit ini tidak sampai turun dan merusak perkampungan warga.
Sedekat ini, Mas. Pertamanya Masnya lihatnya gimana? Pertama lihatnya itu tadi seperti putaran angin. Nah, kemudian lama-lama kok semakin besar.
Hingga Senin malam tidak ada laporan kerusakan maupun korban jiwa akibat kemunculan angin puting beliung tersebut.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.